Aduh, Riri mau alasan apa lagi?
Kalau sampai Adi tanya tentang bayi itu.
Celaka, Andi ke sini.
Apa yang harus kita lakukan?
Andi pasti curiga nih dengan bayi ini.
Kamu ngapain di sini?
Aku kan. Aku udah sehat sekarang.
Bangun dong, Ri.
Kita udah pernah berjanji.
Untuk bersama selamanya.
Kalau ujung-ujungnya kayak gini.
Gue buat apa hidup?
Ya, aku mohon kamu bangun, Ri.
Riri udah sadar. Riz.
Riri udah sadar, Riz.
Andi sudah tahu.
Kalau aku melahirkan.
Kamu ini jauh-jauh dari Kalimantan.
Ke sini mau jenguk aku ya?
Tapi mobil kamu mengalami kecelakaan.
Menghisap banyak asap.
Terus kamu pingsan dan dilarikan ke rumah sakit sini.
Syukurlah Andi belum tahu mengenai bayi itu.
Denger kamu masuk ICU.
Aku takut kita gak akan bisa ketemu lagi.
Harusnya aku gak usah.
Ngelarang kamu ke Kalimantan.
Kita nggak usah bahas itu lagi.
Justru aku yang mau minta maaf sama kamu.
Aku janji aku gak akan ngedesak kamu lagi.
Untuk ke Jakarta.
Enggak kok.
Tugas kamu udah selesai.
Tapi tinggal urusan administrasi aja.
Di sini kok. Nggak akan.
Aku gak mau jauh dari kamu lagi, Ri.
Anda yakin mau pulang sekarang?
Saya udah sehat kok. Saya udah kembali normal.
Dokter sendiri tadi periksa saya.
Saya baik-baik aja kan, Ma?
Iya, kelihatannya Anda sangat semangat sekali.
Itu yang menyebabkan Anda cepat sembuh.
Sudah pulang dari Kalimantan.
Saya udah kangen banget sama dia, tapi akhirnya.
Dia pulang juga.
Iya, saya mengerti. Memang cinta bisa menyembuhkan.
Melebihi obat-obatan medis.
Selamat berkumpul kembali dengan istri Anda.
Benar anak saya udah boleh pulang hari ini?
Terima kasih ya, Dok.
Makasih ya, Bu.
Makasih, Pak.
Kamu kan masih harus istirahat.
Aku mau lihat bayi aku, Mam.
Kayak apa dia?
Tapi kan itu.
Bisa suster yang bawa bayinya ke sini.
Ma, udah 7 bulan.
Aku pengen lihat anak aku.
Masa nggak boleh sih sebentar aja?
Mumpung Adi nggak ada.
Belum tentu nanti ada kesempatan lagi.
Untuk membawa bayinya ke sini.
Andi udah sembuh.
Dan pasti dia akan menunggu Riri.
Tapi sebentar aja ya.
Akhirnya kamu lahir dengan selamat, Nak.
Mama bahagia banget.
Setelah semua masalah yang hampir merenggut nyawa kamu.
Aku mau gendong, Mam.
Bayi belum boleh di.
Dan ibunya juga belum sehat benar.
Benar katanya suster tuh.
Lihat kan tangan kamu masih gemeteran gitu.
Tapi aku pengen gendong mama.
Sesuai arahan dokter.
Bayinya belum boleh digendong.
Makasih ya, Suster.
Kamu jangan pernah ninggalin mama ya.
Aku gak akan kuat kalau di.
Istri saya ke mana ya?
Bu Riri keluar bersama ibunya.
Katanya mau mencari udara segar.
Riri bukannya di ruang rawat?
Tapi tadi kata suster.
Riri sama Mama lagi keluar.
Andi nggak boleh lihat Riri di dalam.
Kayaknya Riri ada di taman deh.
Dia pernah bilang pengen menghirup udara segar.
Yaudah, kita ke sana aja.
apaan dia di situ
riri mau alesan apa lagi

apa ayah harus kita lakukan

Itu.
Mereka.

ada siap kembali
Bayi ini.
aku mira grandchildren di rumah